Dua gerbong kereta Light Rail Transit atau LRT Jakarta akhirnya tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kedua gerbong ini akan langsung diangkut menuju Kelapa Gading pada Jumat malam atau selambat-lambatnya Sabtu malam.
Direktur Utama PT Jakarta Propertindo Satya Haragandhi mengatakan kereta tersebut tiba Jumat sore setelah dikirim dari pelabuhan Masan, Korea Selatan sejak tanggal 24 Maret 2018.
Selanjutnya kedua gerbong LRT Jakarta ini akan dibawa oleh truk multi axle ke lokasi lintasan di Kelapa Gading.
Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Tanjung Priok, Jakarta. Selamat sore.
Stefano, apakah gerbong LRT sudah tiba di Pelabuhan Tanjung Priok?
Sudah merapat dari pukul 4 sore tadi.
Dan di belakang ini karena masih
Banyak loading barang-barang yang atau alat berat yang akan keluar sehingga nanti dua rangkaian LRT ini akan keluar sekitar pada pukul 7.30 malam nanti.
Dan jadwalnya kurang lebih sampai dengan pukul 8, gerbong ini nantinya langsung dibawa ke depo di Kelapa Gading untuk dicek ulang lagi.
Kemudian akan mengikuti beberapa prosedur hingga pada akhirnya nantinya akan dites atau diuji coba selama 1 bulan.
Tepatnya kalau misalnya sesuai dengan schedule tadi.
Direktur Jakpro juga sempat mengungkapkan bahwa schedule awal atau jadwal awal pada bulan Mei akan diuji cobakan terlebih dahulu.
Pada bulan Juni nanti ada stakeholders dan terutama dengan pemegang saham yang nantinya akan menentukan apakah LRT Jakarta untuk rute Kelapa Gading sampai ke Velodrome ini akan siap digunakan untuk masyarakat.
Tetapi yang jelas pada bulan Agustus, awal Agustus ini nanti akan bisa dioperasikan untuk menunjang mobilitas para atlet untuk Asian Games 2018.

LRT Jakarta untuk Kelapa Gading sampai dengan Velodrome ini Februari kemarin 63% tahap kelengkapan pembangunannya, sementara sampai dengan bulan April ini sudah 70% sehingga nanti bisa dikebut.
Kalau misalnya kita lihat beberapa waktu lalu Kementerian PUPR juga sempat menunda sementara waktu karena yang pertama faktor keselamatan ketika membangun infrastruktur, dan yang kedua tadi juga Direktur Jakpro sempat mengutarakan bahwa
Faktor cuaca juga sangat penting untuk kebutuhan keamanan ketika membangun infrastruktur untuk LRT Jakarta ini.
Sementara tadi ia juga sempat mengatakan bahwa bulan September sampai dengan April ini hujan kerap kali datang sehingga beberapa progres pembangunan juga cukup tersendat.
Tetapi yang jelas ini semua masih dalam tahap atau jadwal yang lengkap.
Nah, sebagai tambahan, kalau misalnya kita baca berita kemarin di
Media online maupun di beberapa televisi yang mengungkapkan bahwa sebelumnya kita juga sempat dengarkan ucapan dari Wakil Presiden Jusuf Kalla yang mengatakan bahwa agak tersendat atau setidaknya bukan hambatan bagi LRT Jakarta dari Kelapa Gading sampai dengan Velodrome ini.
Dikarenakan ada beberapa kendala terhambat sehingga tidak bisa mencapai target akan beroperasi pada Asian Games 2000.
Tetapi ini juga pada akhirnya dibantah Direktur Utama Jakpro hari ini.
Sementara beberapa headline yang mengemukakan bahwa LRT tidak siap pada Asian Games 2018 ini perlu kita luruskan sedikit.
Di Jakarta ini ada 4 proyek besar transportasi massal, LRT Jabodebek, yang kedua adalah LRT Jakarta, LRT Palembang, dan juga MRT.
Keempat proyek ini juga berbeda.
Kemarin juga sempat sedikit ada miskonsepsi antara LRT.
Jakarta dengan LRT Jabodebek.
Sementara yang terhambat yang diutarakan oleh Jusuf Kalla yang pertama adalah karena LRT Jakarta tidak tepat waktu. Apakah ini akan bisa selesai pada Asian Games 2018 nanti? Ternyata sudah dijawab hari ini.
Sementara untuk LRT Jabodebek yang di bawah kontraktor Adikarya.
Kontrak karya akan selesai pada bulan.
Pada tahun 2019 mendatang, artinya April 2019 nantinya masih bisa diuji cobakan dan targetnya sekitar Agustus 2019 LRT Jabodebek akan bisa dioperasikan.
Tetapi sebelum itu semua beroperasi, kita akan menunggu apakah masih on schedule atau tidak bagi LRT Jakarta antara Kelapa Gading sampai Velodrome yang pada malam nanti ini masih menunggu.
Loading keluar semua barang dari sini, dikeluarkan, nanti akan juga menuju depo di Kelapa Gading.
Ya, kita tunggu saja apakah LRT Jakarta dari Kelapa Gading dan Velodrome ini benar-benar bisa digunakan pada saat Asian Games, walaupun Wakil Presiden tadi juga mengatakan agak sedikit ragu gitu ya bahwa proyek ini akan segera selesai.
Walaupun dari laporan Anda mengatakan bahwa Jakpro ini yakin LRT Jakarta ini bisa digunakan pada saat Asian Games.
Silvano Hajid langsung dari Tanjung Priok, Jakarta.